Pengamat ekonomi memperkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia pada tahun depan sebesar 5,4 akan sulit tercapai.
Regulasi dan kebijakan yang tidak konsisten baik di tingkat pusat maupun daerah.
Masih menjadi salah satu momok bagi iklim investasi di Indonesia.
Ini bisa membuat para investor akan memilih wait and see dibanding langsung berinvestasi.
Pengamat ekonomi PT PPA Capital Ferry Latuhihin bahkan memperkirakan.
regulasi dan kebijakan yang tidak konsisten baik di tingkat pusat maupun daerah
Malaysia 6%, kita nggak lihat gitu loh. Karena tadi kembali lagi regulation, oh, soal masalah gini aja, openness of trade, regulasi mengenai ekspor impor aja kita kacau.